Sembuh atau dinyatakan sehat dari COVID-19.
Seorang warga Surabaya yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dibolehkan pulang ke rumah setelah menjalani isolasi di fasilitas karantina yang disediakan pemerintah.
Tim kesehatan menilai orang tersebut sudah sehat.
Dilihat dari kondisi umumnya yang baik, meskipun hasil swab tes kedua belum keluar.
Ini adalah satu dari ribuan kasus klaim sembuh di Jawa Timur, khususnya Surabaya, setelah aturan baru diberlakukan.
Pada aturan sebelumnya, pasien baru bisa dinyatakan sembuh setelah dua kali menjalani hasil swab tes negatif.
Setelah aturan berubah, angka kesembuhan di Jawa Timur khususnya Surabaya terkatrol naik tajam.
Terkait itu karena kami hanya berdasar pada keputusan Menteri Kesehatan ya yang sudah dikeluarkan beberapa hari lalu.
Bahwa ketika
Ada pasien yang terindikasi positif, pertama akan dilaksanakan isolasi mandiri selama 10 hari.
Namun pemerintah kota mengambil secara 14 hari.
Setelah 14 hari pun nantinya akan diberikan surat untuk dia melakukan isolasi lagi.
Dan itu dalam pantauan oleh teman-teman puskesmas.
Memang, aturan baru memungkinkan daerah menghemat anggaran yang terus membengkak.
Untuk pengadaan reagen PCR.
Dan membiayai fasilitas kesehatan serta mengurangi beban rumah sakit.
Namun seorang dokter penanggung jawab pasien atau DPJP mengaku.
Menghadapi dilema atas aturan baru ini.
Tapi kita kaget waktu kemarin membaca yang revisi 5.
Kenapa pasien dinyatakan sembuh dilepas kembali ke masyarakat?
Hanya dengan menghitung hari sakitnya saja.
Kalau dari sisi
Seandainya si pasien ini masih berpotensi untuk menularkan.
Nah, bagaimana nanti dia bisa menularkan ke anggota keluarganya.
Atau ke orang-orang yang ada di sekitarnya.
Tante saya sendiri di Surabaya itu.
Rawat inap 5 minggu baru swabnya negatif.
Minggu dia dirawat di rumah sakit di Surabaya.
Padahal kondisinya sudah bagus waktu itu.
Jadi ya menunggu hasil swab. Tapi
Ya nggak apa-apa, kita benar-benar pastikan memang swab negatif dan bisa pulang.
Angka-angka kesembuhan ini seketika menjadi klaim prestasi pemerintah.
Namun di saat bersamaan, keselamatan publik juga terancam.
Menurut Dr. Tri Maharani dari Ikatan Dokter Emergensi Indonesia.
Seharusnya pemerintah tetap berpedoman pada hasil swab test.
Bukan semata pada amatan mata karena yang dihadapi adalah virus.
Jadi sebetulnya shape akhir itu.
Juga penting.
Karena shape akhir yang menentukan negatif itu.
Akan juga memberikan kepada kita sebuah keputusan.
Orang ini sudah sembuh atau tidak.
Meskipun kondisi umum pasien tidak menunjukkan gejala klinis.
Tidak ada jaminan virus COVID-19 dalam tubuhnya.
Tidak menularkan ke orang lain.
Apalagi tidak semua orang memiliki rumah layak untuk isolasi mandiri.
Pemerintah itu harus ikut memastikan bahwa di rumah pun ini.
Orang ini nih situasi rumahnya tuh seperti apa.
Kalau bisa sih harus memastikan itu.
Kepatuhan itu tercermin dari situ juga.
Kalau misalnya di rumah ada 5 orang keluarga,
Kamarnya cuma dua, kamar mandinya satu.
Ya, harus siap-siap.
Ada potensi penularan yang mungkin lebih besar.
Menurut Irma, dalam aspek isolasi mandiri,
Yang perlu diperhatikan adalah jumlah orang dalam satu rumah tersebut.
Profil anggota keluarga, apakah ada yang masuk kelompok rentan tertular.
Seperti ibu hamil dan lansia.
Lalu, ketersediaan ruang isolasi.
Pemisahan barang kebutuhan sehari hari seperti alat makan dan pakaian.
Kemudian yang terpenting, bagaimana respon lingkungan sosial sekitar rumah.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.